Skuad Garuda Muda akhirnya mengakhiri penantian 32 tahun puasa emas di ajang SEA Games.
Timnas U22 berhasil menaklukkan Thailand dengan skor 5-2 di laga final Selasa malam.
Dan langsung bergabung dari Phnom Penh, Kamboja, ada pemain timnas U22 Indonesia, Beckham Putra.
Halo, selamat malam Beckham, apa kabar Beckham?
Beckham, ini sebelumnya kami dari CNN Indonesia ingin mengucapkan selamat atas prestasi yang telah Anda
Dan kawan-kawan capai di partai final tadi malam?
Sama-sama, terima kasih juga atas doa dan dukungannya.
Tanpa doa dukungan dari masyarakat Indonesia kita tidak bisa meraih medali emas ini.
Beckham, tentunya kita penasaran nih setelah tadi malam sudah melakukan selebrasi.
Begitu bersama teman-teman dan ofisial dan lain sebagainya.
Apa kegiatan hari ini? Apakah masih juga selebrasi?
Mengingat besok sudah kembali lagi ke Indonesia.
tentunya kemarin tempatnya tadi malam kita masyarakat indonesia jutaan pasang mata tentunya
Ada selebrasi berlebihan lah karena mungkin beruforia dari semalam.
Jadi kita hanya rest untuk persiapan untuk pulang.
Jalan-jalan juga, tapi Beckham hanya cuman rest di hotel untuk mempersiapkan besok kembali ke Indonesia.
Nah ini tentunya kemarin, tepatnya tadi malam, kita masyarakat Indonesia jutaan pasang mata tentunya.
Deg-degan begitu melihat bagaimana jalannya pertandingan.
Nah, Beckham dan juga kawan-kawan ini nyangka nggak sih bisa pulang dan berhasil membawa medali emas?
Dan akhirnya bisa mencetak sejarah bagi Indonesia.
Ya tentunya sih apa sih seperti mimpi lah.
Mimpi jadi kenyataan karena sudah 32 tahun ya.
Kita nggak membawa emas SEA Games ke Indonesia dan tahun ini.
tepatnya enam belas mei dua ribu dua puluh tiga
2023 kita bisa meraih medali emas dan tentunya ini impian para pemain dan pelatih ofisial.
Semoga bisa jadi obat juga untuk Piala Dunia yang tidak jadi diselenggarakan di Indonesia.
Ya, menjadi obat tentunya.
Tetapi yang menjadi pertanyaan juga bagi masyarakat.
Apa sebenarnya membuat Beckham dan juga kawan-kawan begitu percaya diri?
Seperti nggak ada beban saat melawan Thailand yang memang dikenal cukup.
Apakah ini artinya bahwa kepercayaan diri dari Beckham dan juga kawan-kawan begitu tinggi?
Pada saat kemarin bertanding?
Ya, mungkin karena kita udah saling percaya satu sama lain.
Dari mulai kita training center di Jakarta.
Kita nggak ada libur untuk Idul Fitri.
Kita membangun chemistry tim karena kita persiapannya mepet karena ada yang persiapan.
Masih Liga 1 kita masih mulai kan.
Jadi kita mencoba untuk prepare lebih matang lah karena banyak yang main di Liga 1.
Dan alhamdulillah berkat kita sering main reguler di Liga 1.
Kita ditempa di situ dan alhamdulillah bisa maksimalkan di turnamen SEA Games ini.
Dan bisa meraih medali emas dan kita membuktikan bahwa kita layak menjadi juara.

Nah, ini berbicara soal apa yang berlangsung tadi malam.
Kita seperti yang tadi juga sudah saya sampaikan bahwa kita masyarakat Indonesia cukup deg-degan begitu.
Takut saat posisi sudah 2 sama dan akhirnya ada perpanjangan waktu.
Sebenarnya apa yang dirasakan oleh para pemain termasuk Beckham ketika berada di posisi tersebut?
Dan akhirnya bisa bangkit menjadi.
5-2. Ya, kita tinggal berapa detik ya harus.
Kita udah dapat medali emas, tapi mungkin Tuhan takdirkan kita harus perpanjangan.
Dan Beckham juga harus bermain karena Beckham kan di 90 menit tidak bermain.
Dan Beckham main di perpanjangan waktu dan alhamdulillah Beckham bisa cetak gol.
Dan kalau misalnya Beckham 90 menit selesai, Beckham tidak akan bisa cetak gol.
Dan tentunya ini sudah jalan Tuhan.
Udah jalan Tuhan ya.
Ya, tapi kalau.
Kita ketahui bersama di sini tidak hanya masyarakat Indonesia.
Tetapi juga sampai Presiden Joko Widodo juga menonton, bahkan gembira sekali melihat.
Apa yang sudah diraih oleh para pemain Indonesia di ajang SEA Games 2022.
Tepatnya yang tadi berlangsung tadi malam.
Nah, berbicara kebahagiaan ini, apakah sudah ada pembicaraan begitu?
Tentunya salah satu yang membuat semangat itu adalah apa yang didapatkan oleh para pemain dari pemerintah.
Apakah sudah ada pembicaraan begitu apa yang akan didapatkan setelah meraih gelar juara?
Ataupun membawa pulang emas begitu setelah 32 tahun dinanti?
Dari pemain sih tidak memikirkan apa yang dikasih oleh pemerintah.
Yang terpenting kita memberikan yang terbaik untuk Indonesia.
Karena kalau sudah juara.
Apa pun bisa dikasih.
Ya, yang terpenting kita melakukan kemampuan terbaik kita.
Oke, luar biasa sekali ini.
Seorang Beckham begitu.
Tetapi yang perlu juga kami tanyakan terkait dengan apa.
Mungkin kita akan memflashback lagi ke belakang terkait.
Bagaimana Beckham ini akhirnya bisa bergabung dengan timnas bahkan Liga 1?
Sehingga mungkin saja nanti bisa menjadi inspirasi bagi masyarakat Indonesia untuk bisa berprestasi.
Seperti yang Beckham jalani sekarang?
Ya, tentunya sangat panjang lah.
Beckham harus latihan mulai dari kecil kan, harus mempersiapkan.
Bagaimana Beckham sekolah juga apa agak ketinggalan juga.
Tapi Beckham mulai mencoba mengejar itu karena Beckham juga sekarang kuliah juga.
Jadi kita harus seimbang juga olahraga dan sekolah.
Jadi mereka.
Coba mengimbangi karena sekolah juga penting.
Jadi Beckham dari kecil harus mempersiapkan mulai dari latihan, jam tidur.
Terus kapan harus main sama teman-teman.
Jadi dari jadi atlet itu nggak gampang gitu.
Jadi banyak pengorbanan dan alhamdulillah bisa masuk ke Persib mulai dari junior ke senior.
Dan masuk ke timnas U19, terus lanjut ke timnas U.
2022, terus sekarang di timnas SEA Games dapat kepercayaan, alhamdulillah bisa medali emas.
Lalu bagaimana tanggapan dari keluarga dan juga teman-teman setelah Beckham ini justru.
Namanya semakin harum, semakin dikenal begitu banyak orang.
Karena sudah berhasil membawa tim Indonesia ini mendapatkan emas setelah 32 tahun.
Ya, tentunya tetap ilmu padi ya, semakin tinggi semakin merunduk karena pasti ke depan pasti banyak rintangan juga.
Banyak tantangan juga, bakal lebih berat juga.
Tentunya Beckham harus konsisten lah dan makin berkembang juga.
Oke, tapi ini ngomong-ngomong soal prestasi yang sudah didapat oleh Beckham tentunya.
Sebenarnya siapa sih yang paling berjasa bagi Beckham sehingga Beckham bisa ada di Kamboja saat ini?
Bahkan besok membawa pulang emas begitu bagi Indonesia.
Ya, tentunya sih kedua orang tua Beckham ya, sama keluarga besar Beckham.
Karena sangat full mendukung Beckham dari mulai Beckham dari SSB sampai sekarang.
Beckham bisa jadi pemain Persib dan pemain timnas itu tanpa adanya kedua orang tua Beckham.
Dari kecil didik Beckham yang keras, yang rajin, dan alhamdulillah.
Mungkin ini jadi apa jalannya Tuhan untuk membahagiakan kedua orang tua Beckham.
Amin. Tentunya semua orang juga, semua anak-anak juga ingin membahagiakan orang tua.
Dan kebetulan saat ini juga sudah bergabung ada dua orang tua dari para pemain Indonesia, termasuk dari orang tua Beckham.
Bersama kami ada Budi Nugraha, ayah dari Beckham Putra, dan juga Syahriman, ayah dari Ramadan Sananta.
Halo, selamat malam bapak-bapak, apa kabar ini?
Malam. Oke. Sehat, alhamdulillah sehat.
Baik ya, saya langsung ke Pak Budi terlebih dahulu ini sebagai ayahanda Beckham.
Pak Budi, apa yang Bapak pikirkan atau Bapak rasakan ketika melihat Beckham ada di Kamboja lalu juga bisa mengharumkan nama Indonesia?
Ya, tentunya saya sangat berharap ya.
Waktu Beckham berangkat ke Kamboja, saya berharap Beckham dan kawan-kawan bisa merebut medali emas yang udah lama 32 tahun kita puasa medali emas.
Dan alhamdulillah sekarang dengan adanya Beckham di tim nasional roda 2, Indonesia bisa kembali merebut medali emas.
Kalau Beckham tadi sangat berterima kasih terhadap Bapak yang sudah membesarkannya dan membuat Beckham akhirnya bisa sampai seperti saat ini.
Apa yang akan Bapak sampaikan kepada Beckham?
Kebetulan Beckham ada di sini, mungkin bisa langsung Bapak sampaikan.
Ya, kalau saya pribadi sebagai orang tua, untuk Beckham tetap jangan cepat puas diri, tetap latihan lebih keras lagi, tetap rendah hati dan jangan sombong.
Beckham selama ini seperti apa?
Apa sehari harinya begitu Pak kalau di rumah?
Ya, dia seharusnya memang dia orangnya penurut, sayang sama orang tua, dan attitude-nya sangat baik.
Oke, attitude-nya sangat baik.
Nah, tapi selain ada Pak Budi di sini sebagai ayah dari Beckham, juga ada Pak Syahriban, ayah dari Ramadan Sananta.
Tentunya pertanyaan yang juga sama yang akan saya tanyakan.
Pak Syahriman terkait dengan apa yang sudah dicapai oleh Ananda yang saat ini masih berada di Kamboja.
Apa yang pertama kali Bapak lihat, juga Bapak dengar, bahkan Bapak rasakan ketika melihat anak Bapak bisa mencetak gol, bahkan menjadi top scorer begitu di sana?
Alhamdulillah, saya selaku orang tua kandung dari Ramadhan Sananta.
Merasa berbangga hati ke mana-mana daerah.
Kemarin itu lewat WA, lewat apresiasi sangat memuji dan mendukung bahwa dengan keberhasilan Sananta tersebut.
Jadi lewat itu saya juga sangat berterima kasih, alhamdulillah.
Di luar dugaan kalau memang Sananta juga terwakili di antara satu klub Garuda Muda ini dapat mengendalikan apa membawa medali emas pulang ke Indonesia.
Oke, tentunya beberapa cuplikan dari informasi yang kami sampaikan sebelumnya ada ekspresi yang ditunjukkan bagaimana keluarga-keluarga para pemain timnas Indonesia ini saat menonton bersama.
Tapi Bapak mungkin bisa menceritakan kepada kami bagaimana tadi malam itu ketika Bapak menonton. Apakah juga nonton bareng seperti yang lainnya?
Atau bagaimana? Apakah ada doa doa khusus, ritual khusus yang dilakukan sebelum
Kalau masalah ritual itu enggak, tapi kalau doa itu pasti.
Saya dan masyarakat pada umumnya, pada keluarga besar kami sangat berharap dan merasa gugup, stres dengan begitu tegang secara permainan yang dilakukan oleh tim Thailand waktu itu.
Tapi karena alhamdulillah berkat doa semua kita, semua masyarakat Indonesia yang sangat mendambakan dengan waktu yang cukup lama itu.
Alhamdulillah Sananta beserta tim dapat menjawab keharapan semua masyarakat Indonesia.
Oke, saya terakhir lagi ke Pak Budi.
Pak Budi, ada pertanyaan yang mungkin menjadi titipan dari rekan-rekan saya terkait dengan nama Beckham sendiri.
Ini dari mana asalnya? Apakah memang Bapak pecinta sepak bola juga, Pak Budi?
Ya, memang saya mantan pemain profesional juga.
Dulu saya di Mataram, Jogja.
Dan terakhir saya di PSGK Karawang.
Dan memang untuk nama Beckham saya terinspirasi dengan David Beckham ya yang main di Manchester United.
Waktu tahun 2001 dia mencetak gol hampir setengah lapang lah.
Makanya saya, anak saya yang ketiga, saya kasih nama Beckham Putra Nugraha.
Oke, terakhir saya ke Beckham kembali.
Beckham, apa harapannya ke depan setelah
Tentunya sudah memenangkan dan juga mendapatkan medali emas.
Tentunya harus ada yang lain begitu yang harus dikerjakan.
Seperti halnya harus kuliah, tetapi di satu sisi harus tetap memberikan prestasi begitu bagi Indonesia.
Nah, apa yang selanjutnya Beckham harapkan dan juga lakukan?
Ya, tentunya Beckham harus tetap kerja keras dan.

Dan makin berkembang juga.
Dan jangan berbesar hati karena perjalanan juga masih panjang.
Dan semoga bisa terus membawa terbang Garuda ini.
Baik, terus membawa terbang Garuda ini.
Dan tentunya kita juga semua berharap kepada Beckham agar bisa selalu memberikan yang terbaik bagi Indonesia.
Baik, sayang sekali waktu kita terbatas begitu.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami, Beckham Putra.
Lalu juga ada Pak Budi Nugraha ya dari Beckham Putra.
Dan juga Pak Syahriman, ayah dari Ramadan Sananta.
Salam sehat selalu dan semoga Bapak bisa terus mendukung anak-anak untuk bisa menjadi lebih baik lagi ke depannya.
Dan menjadi kebanggaan keluarga dan kita semua.
Ya Rabbal Alamin.